Sudah sepekan menghabiskan waktu untuk pulang kampung ke Indonesia.
Kedatangan Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama.
Tidak hanya soal sekedar plesir liburan menikmati keindahan panorama tanah air.
Namun kedatangan Presiden Obama juga membawa semangat nostalgia.
Makna politik tentang hubungan Indonesia dengan Amerika Serikat.
Serta sebuah inspirasi dari seseorang pemimpin dunia.
Yang pernah tinggal dan mengenyam pendidikan di Indonesia.
Inspirasi dari seorang Presiden Obama akan kami bahas malam hari ini.
Bersama Bang Philip J. Vermonte, Direktur Eksekutif CSIS.
Terima kasih Bang Philip sudah datang.
Kemudian ada Mas Muhammad Al Arif, betul Mas Arief ya?
Panitia Konferensi Diaspora Indonesia yang juga menjadi salah satu anggota Diaspora Network.
Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Tapi sebelum kita memulai dialog, kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Bagian dari diri saya.
And I learned to love Indonesia.
While flying kites and running along the paddy fields.
And catching dragonflies.
Buying sate, bakso from the street vendors.
I still remember the call of the vendors.
tapi saya bertentang untuk menemui negara yang sangat penting bagi saya
Itulah sedikit penggalan pidato Presiden ke-44 Amerika Serikat.
Saat mengisi ceramah di Universitas Indonesia pada November 2010 silam.
Obama mengakui bahwa Indonesia tidak hanya menjadi negara sahabat bagi Amerika Serikat.
Tapi lebih dari itu, Indonesia memiliki tempat khusus di hatinya.
pada hari ini
Pernah menghabiskan masa kecilnya di Indonesia, Obama mengakui pengalamannya bersekolah dan hidup di tanah air turut mempengaruhi cara pandangnya.
Terutama melihat bagaimana toleransi dan kerukunan antar masyarakat yang sangat majemuk bisa terjalin dengan baik.
Kali ini Obama kembali datang bersama keluarganya ke Indonesia, bukan lagi sebagai pemimpin negara adikuasa.
Tapi sebagai pribadi yang ingin menikmati keindahan alam Nusantara sekaligus menginspirasi banyak masyarakat Indonesia.
Usai berlibur menikmati keindahan Pulau Dewata Bali dan Yogyakarta, Obama dijadwalkan bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Selain hendak berlibur, Obama datang ke Indonesia untuk memenuhi undangan konvensi diaspora Indonesia.
Rencananya Sabtu pagi Obama akan berpidato sekitar 2 jam di depan 3.000 peserta konvensi dengan tema globalisasi, pluralisme, dan toleransi.
Sesuatu yang diakuinya banyak terinspirasi dari Indonesia.
Well, I think I expect his speech to be inspirational, of course.
President Barack Obama is a very thoughtful leader.
And I think it will be interesting to hear what he has to say about these things.
Especially because he'll be saying these things in front of a political and economic elite of Indonesia. Yeah.
Pengalaman dan sudut pandangnya sebagai mantan salah satu orang terkuat di dunia.
Bisa dijadikan referensi bagi pemerintah dan masyarakat luas untuk menghadapi tantangan yang tidak mudah dalam persaingan.

Apalagi ekonomi Indonesia saat ini sudah menjadi salah satu yang terbesar di dunia.
Agak berlebihan memang jika kita menganggap bahwa Obama adalah bagian dari Indonesia.
Tapi tidak ada salahnya juga jika sosok Obama bisa dijadikan inspirasi tentang seseorang yang percaya.
Bahwa masa depan yang cerah adalah milik mereka yang percaya akan kekuatan dari sebuah mimpi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kita coba meraba dan juga mungkin membahas apa pesan mudik dari Obama kali ini di Lebaran tahun 2017 ini.
Sebelum saya akan ke Mas Arief untuk bertanya kira-kira apa asbabunuzulnya nih kira-kira diaspora.
Ikatan Diaspora ini kemudian mengundang Presiden Obama untuk berpidato.
Tapi saya akan tanya ke Bang Vermonte dulu sebenarnya.
Kalau kita lihatin kedatangan Presiden Obama ke sini tidak seperti kunjungan kenegaraan.
Yang membawa misi misi khusus negara.
Membawa menteri-menteri, ada tanda tangan-tanda tangan, bahkan penyambutannya sangat biasa.
Tapi kalau kita bisa baca secara makro, Bang Vermonte.
Ini kunjungan yang biasa ini, mudiknya Obama ini bisa kita maknai dengan pesan-pesan apa sebenarnya?
Saya kira yang pertama bahwa Obama sekarang sudah bukan presiden.
Jadi dia datang dalam rangka hubungan antar masyarakat, people to people.
Dan itu kadang-kadang dalam hubungan antar negara jauh lebih penting.
Dibandingkan dengan hubungan government to government.
Karena pada akhirnya kan setiap hubungan bilateral itu tentang masyarakat.
Dan ini menurut saya Obama ini bisa menginspirasi banyak hal buat masyarakat Indonesia ya.
Misalnya dia presiden kulit hitam pertama.
Dan kemudian dia juga punya afinitas dengan negara Asia Tenggara dan lain-lain gitu ya.
Yang mungkin bisa menjadi role model untuk banyak.
Terutama anak-anak, anak-anak muda di Indonesia gitu ya.
Bahwa yang namanya negara sebesar Amerika pun, negara dikuasa itu.
Membuka diri untuk orang orang yang mungkin bukan lahir di sana.
Atau orang tuanya juga bukan kulit putih dan lain-lain.
Sehingga itu menurut saya pembelajaran yang baik untuk kita yang hari ini.
Kadang-kadang bicara soal politik identitas dan lain-lain, walaupun itu ada gitu.
Tetapi dalam sebuah negara settingnya demokratis.
Seharusnya itu tidak menghalangi.
Siapa pun untuk bisa menjadi.
Pemimpin apa pun latar belakangnya. Menurut saya.
Itu salah satu aspek yang
Bisa menjadi inspirasi.
Kita di Indonesia gitu.
Meskipun belum dikatakan atau mungkin tidak akan.
Dikatakan oleh Obama, tapi.
Dari kehadirannya saja kita sudah bisa melihat.
Bahwa ada aspek-aspek prinsipil.
Dan inspirasi yang bisa kita tangkap.
Di situ, Bang, ya. Kalau kita lihat, Bang Vermonte.
Kan banyak sekali presiden Amerika.
Atau mungkin mantan-mantan presiden Amerika.
Misalnya kalau kita lihat Presiden Carter sudah bolak-balik.
Waktu Aceh, Presiden Clinton juga beberapa.
Kali, tapi sambutannya tidak.
Ada yang atau tidak segegap.
Gempita Presiden Obama.
Datang ke sini, faktor-faktor apa yang membuat
Obama itu menjadi begitu spesial.
Dibanding presiden Amerika yang lain?
Ya mungkin karena dia pernah tinggal.
Di Indonesia kan, sehingga orang merasa.
Walaupun mungkin secara kebijakan.
Waktu dia jadi presiden misalnya.
Ada banyak kritik juga.
Dulu Presiden Obama menjanjikan.
Bahwa dia akan lebih memperhatikan.
Asia, Asia Tenggara dan lain-lain.
Tapi karena ada soal-soal dunia.
Yang lain soal terorisme.
Soal Timur Tengah.
Soal Rusia yang.
Menganeksasi apa yang ribut.
Dengan Ukraina dan lain-lain itu menyebabkan.
Pandangan dari Obama yang semula.
Dia ingin memfokuskan diri.
Pada Asia itu.
Pada isu-isu yang.
Yang lebih penting.
Dalam tanda petik.
Buat Amerika yang harus diselesaikan gitu.
Tetapi dari sisi personal.
Presiden Obama, saya kira dia tidak bisa.
Dan mungkin yang kedua.
Mungkin Obama dianggap.
Mewakili pandangan yang lebih friendly.
Satu, negara-negara non barat.
Waktu baru-baru awal jadi presiden.
Presiden juga yang dilakukan pidato di Kairo itu topiknya tentang.
Dunia Islam, juga di Berlin waktu dia awal-awal jadi presiden.
Juga dia membicarakan.
Presiden Bush yang dianggap anti.
Afghanistan, Irak dan lain-lain gitu. Sehingga Obama
Dilihat sebagai jembatan.
Antara negara barat dengan negara.
Yang berpenduduk mayoritas muslim. Mungkin itu juga.
Salah satu faktor yang membuat orang merasa.
Punya relasi dengan.
Obama. Baik dia.
Ketika menjadi presiden maupun sekarang setelahnya.
Jadi tidak hanya value.
Genetik atau mungkin value.
Apa namanya, pernah tinggal di sini.
Tapi juga ada value-value lainnya kemudian.
Mendekatkan kita dengan Obama karena perjuangannya itu.
Oke, saya akan ke.
Mas Arief ini yang kemudian menjadi.
Panitia Konferensi Diaspora Indonesia.
Konvensi Diaspora Indonesia esok hari.
Besok kan Presiden Obama akan.
Berpidato di sana kurang lebih sekitar.
2 jam. Bisa diceritakan, Mas Arief?
Jangan-jangan emang undangan.
Dari diaspora ini yang membuat Presiden Obama.
Datang ke sini. Jadi kalau kita baca.
Mana ayam, mana telur nih, Presiden Obama.
Pengen liburan dulu baru ke diaspora.
Atau karena undangan diaspora Presiden Obama sekalian.
Liburan gitu ke sini. Bisa dijelaskan?
Kebetulan lagi masa liburan, tapi at the same time.
Kita mengadakan kongres ini.
Yang perlu digarisbawahi.
Adalah kita mendefinisikan.
Kata diaspora itu.
Diaspora kategori 1 adalah.
Berdomisili di luar negeri.
Kedua adalah keturunan WNI.
Maupun mantan WNI di luar negeri.
Jadi dalam kategori itu.
Kategorisasi itu sebenarnya Obama juga.
Diaspora. Bagian diaspora. Bagian dari diaspora.
Yang kita undang gitu.
Ini merupakan kongres keempat.
Yang pernah kita laksanakan dan.
Selalu selang tiap.
2 tahun begitu, dan kita selalu.
Berusaha untuk mengundang star power.
Inspirasi begitu kepada khalayak.
Ya beliau juga.
Bisa dikategorikan sebagai.
Efeknya luar biasa sebenarnya.
Kedatangan beliau bukan dari sisi.
Kita nanti akan lihatlah efeknya terhadap.
Pariwisata kepada Indonesia.
Dan lain-lain gitu.
Destinasi Jogja, Bali dan lain-lain.
Will peak gitu. Itu bisa punya dampak tuh ya?
Ini bukan sinetron apa film.
Ada Apa Dengan Cinta saja yang bisa mengerek.
Pariwisata, tapi juga Presiden Obama.
Dengan liburan-liburannya itu juga.
Menurut Anda menjadi promosi gratis?
Karena peliputan ini adalah.
Global. Dan ini juga bagian.
Sebenarnya dari tujuan juga.
Kita untuk mengundang beliau ya.
Oke, tapi Mas Arief, kenapa?
Teman-teman di diaspora sendiri memilih.
Sosok Obama sebagai bintang pada.
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali usaha jurnal berikutnya

Saya akan tanya Mas Arief, kenapa memilih
Teman-teman diaspora sendiri di konvensi.
Kali ini memilih sosok Presiden Obama untuk.
Untuk dijadikan apa namanya tokoh sentral.
Di sini untuk berpidato memberikan.
Sebenarnya yang kita undang tuh banyak.
Sekali tokoh-tokoh yang kita undang.
Dari diaspora dan lain.
Kebetulan yang the star power kali ini.
Obama. Dari keempat kongres kita.
Itu selalu ada tokoh-tokoh inspirasional yang kita undang ya.
Di kongres ketiga misalnya Pak Habibie merupakan apa namanya exemplary diaspora yang selalu kita bilang ke teman-teman, this is.
Ini contoh yang luar biasa. Diaspora yang berkarir secara global lalu kembali ke tanah air.
Dan kita di Kongres keempat ini mencoba sesuatu yang baru tentu ya.
Khususnya contoh dari diaspora kategorisasi 3 itu yang afinitasnya luar biasa kepada negeri ini.
Dan at the same time kita sebenarnya harus melihat bagaimana bangsa kita atau negeri kita sebenarnya membentuk karakter beliau gitu ya.
Jadi apa namanya, the whole story itu sangat menarik sekali.
Itu salah satu pertimbangan kita mengundang beliau.
Kebetulan apa namanya, beliau sangat akomodatif terhadap permintaan itu dan this happen gitu ya.
Luar biasa sebenarnya.
Tema yang akan diusung atau diangkat di konvensi besok apa, Mas Arief?
Untuk pidato Presiden Obama khususnya.
Kalau pidato beliau embargoed until delivery. Oh, iya.
Tapi kalau tema nggak rahasia, tapi apa namanya nanti akan beliau sampaikan langsung.
Tapi broad theme daripada kongres kita adalah.
Bersinergi bangun negeri.
Dan itu tema kongres kita keempat.
Bagaimana kita semua bisa bersinergi dengan komponen bangsa lain di tanah air.
Untuk membangun negeri dan contoh-contoh yang terjadi sudah banyak sekali gitu.
Mas Arief, kalau kita lihat kan ini teman-teman diaspora ini kan menyebar ke mana mana ke seluruh dunia, termasuk Pak Obama juga termasuk kategori diaspora tiga tadi itu kan kalau menurut Anda.
Kalau kita lihat kan teman-teman diaspora atau
Mungkin Bang Philip juga sudah mengatakan bahwa banyak yang terinspirasi dari tidak hanya pemikiran tapi juga track record Obama selama ini menjadi seorang pribadi sampai seorang politisi menjadi presiden.
Tapi ada nggak sesuatu dari Indonesia yang kemudian menurut Anda bisa betul-betul menginspirasi dan mungkin mengubah atau menanamkan sebuah sudut pandang terhadap sosok Obama sendiri sebenarnya?
Ya, itu sebenarnya sudah berkali-kali beliau katakan ya.
Beliau sering disebut dengan tokoh yang no drama Obama.
Jadi beliau itu sangat kalem dalam menyikapi sesuatu, collected, mungkin sangat apa namanya berbeda dengan apa namanya tokoh lain yang sekarang lagi memimpin begitu.
Dan beliau selalu mengatribusikan karakter itu terhadap upbringing beliau di Indonesia.
Ini sebenarnya luar biasa ya.
Beliau apa namanya sering memberikan kredit kepada.
Bangsa kita yang memberikan influence itu terhadap beliau gitu.
Ya, itu salah satu contohnya.
Bang Philips, influence apa sih yang paling utama, yang paling dominan yang kita sumbangkan value-nya sehingga membentuk Obama seperti sekarang?
Agak naif sih kalau kita bilang kita menyumbangkan value, tapi ya Anda bisa guessing kira-kira apa yang paling dominan.
Menurut saya begini, kalau dibandingkan dengan standar Amerika misalnya.
Mungkin waktu dia tinggal di sini itu dibandingkan dengan standar.
Standar hidup di Amerika, dia hidup dengan lebih sederhana kan.
Jadi artinya apa namanya dia tumbuh berkembang dalam lingkungan yang sederhana.
Dia apa namanya, sekolah yang ya tipikal SD Indonesia bagaimana sih, yang anak-anaknya relax dan lain-lain gitu.
Dan mungkin dia bergaul dengan segala macam strata ekonomi waktu di Indonesia yang membuat dia mungkin lebih bisa memahami apa namanya dinamika sosial.
Makanya mungkin kemudian belakangan dia sebelum menjadi presiden, lulus dari Harvard itu dia menjadi aktivis sosial di South Side of Chicago.
Daerah selatan Chicago yang tempat yang paling dianggap paling miskin di kota itu, dan Obama menjadi aktivis sosial di sana gitu.
Dia menjadi semacam community development.

dia melihat bagaimana orang orang di indonesia itu berkembang dalam lingkungan yang sederhana
mungkin itu ada pengaruh waktu dia tumbuh di indonesia gitu dia melihat bagaimana orang orang di indonesia itu berkembang dalam lingkungan yang sederhana
mungkin itu ada pengaruh waktu dia tumbuh di indonesia itu berkembang dalam lingkungan yang sederhana
karena mungkin waktu dia tinggal di sini indonesia standar ekonomi masih belum baik seperti sekarang dan lain lainnya itu mempengaruhi cara dia berpikir

Street vendors dan lain-lain gitu, yang suasananya lebih relax ya, mungkin dia menjadi lebih compose.

Gitu. Karena dia menghadapi beragam jenis orang gitu di dalam konteks pergaulan di Indonesia.
Bagaimanapun di Amerika kan dia juga minoritas.
Waktu dia hidup di sini mungkin dia minoritas juga.
Orang asing, kulit hitam gitu kan, apa namanya, juga bukan muslim dan lain-lain.
Triple minority di dalam konteks dia waktu itu.
Dia kembali ke Amerika, menurut saya mungkin juga dia mengalami hal yang sama.
Masih ada apa namanya persoalan persoalan rasial.
Dia dianggap minoritas dan lain-lain.
Dan itu sangat mempengaruhi cara pandang Obama terhadap apa namanya hubungan rasial di Amerika gitu.
Dan pada zaman itu Indonesia jauh lebih toleran untuk menghadapi keanekaragaman, pluralisme seperti itu dibanding Amerika pada zaman itu.
Pada zaman itu, iya betul.
Dan saya kira itu yang mungkin salah satu ya.
Tentu ada banyak.
Faktor lain yang membuat Obama menjadi Obama yang kita kenal gitu.
Tapi saya kira kan masa masa pembentukan itu, masa masa SD, dan ibunya adalah seorang antropolog apa namanya yang meneliti banyak soal Indonesia.
Mungkin dia ke Jogja juga antara lain kan memang ibunya dulu penelitian risetnya di Jogja.
Jadi pasti pada satu waktu Obama memang pernah ke sana dan lain-lain.
Jadi ini liburannya Obama kelihatannya, bukan liburannya Michelle dan dua anak.
Karena dia ingin mungkin menunjukkan nostalgianya.
Dan mungkin dia juga mau menunjukkan kepada anak-anaknya, ini Indonesia yang sering saya sebut-sebut.
Atau sering disebut-sebut orang.
Dan dia mau mengenalkan Indonesia juga sebagai bagian dari identitas dia gitu.
Dan apa namanya, seperti Mas Arief tadi bilang, banyak menurut saya ini bukan soal hubungan bilateral.
Tetapi lebih bagaimana memperlihatkan wajah Indonesia ke dunia gitu.
Apa namanya, dilakukan oleh Presiden Obama.
Bagaimana logikanya bisa seorang Obama bisa menunjukkan wajah Indonesia?
Kalau kita lihat liputan-liputan di luar negeri.
Kalau baca koran-koran luar negeri, Guardian misalnya yang di Inggris.
Atau New York Times, majalah Vogue di Amerika itu meliput ini gitu.
Obama lagi di Bali, ada beritanya, ada fotonya.
Beritanya itu antara lain Obama mengunjungi Ancient City di Indonesia, maksudnya Jogja.
lalu ada siapa
Cerita tentang Jogja, ada fotonya dan lain-lain.
Dan itu apa namanya, saya kira efeknya cukup positif gitu untuk memperlihatkan wajah Indonesia.
Yang mungkin selama ini, bukan selama ini, beberapa waktu belakangan itu di koran-koran tadi.
New York Times dan lain-lain yang muncul itu wajah Indonesia mungkin sedang menuju arah radikalisme dan lain-lain.
Sekarang ditampilkan Obama datang ke kota kuno, dalam hal ini Jogja, mengunjungi the oldest Buddhist temple.
Ya, candi Buddha tertua dan lain-lain, bahwa ternyata orang di luar sana akan melihat Indonesia ternyata aspeknya ada banyak gitu.
Bukan cuma seperti yang selama ini diberitakan di halaman muka di koran-koran terkemuka ini.
Itu mudah-mudahan bisa mengubah mindset masyarakat internasional terhadap Indonesia yang belakangan ini ya, Bang Philips ya.
Minimal kalau mereka Google ada lagi yang lain. Gitu.
Minimal Jogja dan Bali rafting di sana ternyata asik juga gitu, nggak kalah dibanding negara-negara lain.
Mas Arief, kalau kita lihat dari pengalaman Anda dengan teman-teman diaspora lainnya.
Kalau kita lihat kan memang relatif.
Atau affinity tadi dengan Presiden Obama sangat dekat katanya Indonesia dengan Obama sendiri.
Kalau kita bicara mengenai keuntungan sendiri, teman-teman diaspora sendiri under Obama administration misalnya.
Merasakan hal-hal yang lebih positif nggak dibanding administrasi sebelumnya atau administrasi saat ini?
Dalam konteks in the US ya.
Dalam konteks US?
Dan juga komunitas diaspora sendiri misalnya.
Komunitas diaspora sebenarnya.
Lebih luas daripada di US ya.
Bahkan mungkin komposisi di US itu hanya sepersekian persen ya.
Hanya ada 180 ribu diaspora kita di Amerika dari sekitar 6 sampai 7 juta gitu.
Mayoritasnya justru di Asia, di Timur Tengah dan juga tempat-tempat lain.
Tapi pada zaman administration Obama.
Memang kita sering kali dilibatkan dalam apa.
Diaspora Forums yang dilaksanakan di US.
Jadi kebetulan itu sebuah melting pot.
Dan ada komunitas-komunitas diaspora dari berbagai negara yang paling besar.
Biasa India, China dan lain-lain.
Dan ada forum tahunan terhadap itu.
Administration yang sekarang sangat meng-cut funding untuk kemungkinan forum-forum seperti itu tidak ada.
Tapi ya kita nggak bergantung sama hal-hal itu ya.
Ini inisiatif justru yang kita lakukan secara global.
Bukan hanya di US tapi di seluruh bagian dunia lain.
Justru kita ingin mengingatkan kepada diaspora bahwa Anda bisa sukses dan luar biasa.
Di mana pun Anda berada.
Dan kita berupaya untuk.
Membangkitkan semangat untuk diaspora untuk bersinergi membangun negeri.
Dan bagi komponen bangsa lain di tanah air untuk bersinergi dengan kita gitu ya.
Dalam melakukan itu.
Jadi akan menarik dalam kongres ini.
Mungkin diasporanya sekitar 1.000 sampai
Yang lain publik di tanah air.
Yang pebisnis akan membuat linkage kepada pebisnis. Yang
Memang dikasih kesempatan untuk itu.
Jadi ada hal hal kayak gitu yang di industri kreatif akan bertemu dengan koleganya dan lain-lain.
Ini kita berupaya untuk bersinergi membangun negeri sebenarnya.
Oke, kalau Bang Philips, Anda melihatnya 10 tahun pemerintahan Obama.
Dengan segala kedekatan tradisional, kultural, apa pun masa lalu.
Nostalgia yang dipunyai antara Indonesia dengan Obama sendiri.
Ada keuntungan-keuntungan atau mungkin afirmatif policy yang bisa kita nikmati nggak?
Atau memang ini hanya nostalgia?
Nostalgia romantisme masa lalu aja.
Kalau politik internasional itu realisme yang berlaku.
Jadi bahwa Obama adalah presiden dari sebuah negara adikuasa.
Dan negara dikuasa urusannya banyak sekali gitu.
Dan seperti saya sampaikan tadi, di masa pemerintahan dia ada banyak soal yang harus diselesaikan.
Terutama di Timur Tengah, di mana? Di Asia Selatan, Afghanistan, Irak.
Dia juga berjanji harus menemukan Osama bin Laden waktu itu.
Lalu ada soal geopolitik di Eropa dan lain-lain.
Yang membutuhkan konsentrasi lebih banyak daripada dan energi dan resources yang dilakukan oleh Amerika.
Tetapi mungkin keuntungannya lebih pada tidak langsung minimal.
Kebijakan Amerika itu kepada tempat lain dalam kaitan dengan Indonesia dia lebih friendly.
Jadi misalnya dalam soal-soal tentang anti teror.
Yang kadang-kadang di frame gitu.
Oleh negara barat itu sebagai perang melawan Islam dan lain-lain itu.
Tentu di masa Obama dia tidak akan memframe itu seperti demikian.
Karena dia tahu ada orang-orang, ada negara yang akan tidak nyaman.
Dan tidak akan tersinggung dengan hal hal seperti ini.
Jadi mereka lebih sensitif terhadap isu-isu yang terkait dengan agama.
Dan juga hubungan antara agama atau hubungan antara negara barat dengan negara-negara yang berpenduduk mayoritas muslim.
Jadi lebih banyak dampak tidak langsung.
Tetapi toh dalam masa Obama memang Indonesia juga sudah membentuk comprehensive partnership dengan Amerika Serikat.
Dan itu sebetulnya lebih banyak masalah follow up yang harus kita lakukan gitu.
Karena memang terakhir kita lihat hubungan Indonesia dengan Amerika.
Hubungan dagang itu kan agak defisit di sisi Indonesia.
Jadi sebenarnya ini bergantung pada data yang dipegang.
Tapi lebih banyak dalam tanda petik.
Kita yang ngutang lah dalam bahasa simpelnya gitu ya.
Tapi ini kan bisa diperbaiki dan itu saya kira sudah akan berlaku.
Apalagi kalau ada bantuan dari teman-teman di diaspora yang bisa mendorong hubungan bisnis to business.
Yang lebih banyak, perdagangan dan lain-lain.
Tapi kalau secara politically, ekonomi, mungkin geopolitik.
Keuntungan nostalgia romantisme masa lalu itu memang tidak bisa dikapitalisasi secara maksimal.
Selama 10 tahun terakhir Obama.
Soalnya begini.
Tahun terakhir, sorry.
Obama memimpin ketika Amerika mengalami krisis.
Mulai 2008 persis ketika dia terpilih menjadi presiden gitu.
Dan hingga sekarang baru mulai Amerika baru mulai sedikit membaik ekonominya gitu.
Tetapi selama masa itu Obama mewarisi ekonomi yang berat di Amerika Serikat.
Pada saat yang lain.
Kita lihat ada.
Apa namanya, fenomena Cina menjadi negara yang besar.
Sehingga di satu sisi ada apa namanya, karena Amerika resource-nya terbatas.
Karena mengalami krisis, sementara dia harus konsentrasi di soal-soal Timur Tengah.
Eropa dan lain-lain.
Di Asia Tenggara ada Cina yang lagi rise gitu, yang lagi naik.
Jadi relatif memang ada sedikit apa namanya penarikan diri Amerika dari Asia Tenggara.
Dan itu dampaknya adalah misalnya Cina jadi lebih kuat.
Tetapi itu menurut saya hal yang biasa.
Dalam hal Dan semua presiden pasti akan melakukan hal yang sama mungkin dalam kondisi saat itu. Ya kan?
Dan menurut saya akibatnya adalah bahwa Obama tapi punya inisiatif yang lain-lainnya.
Yang sebetulnya sekarang disayangkan dibatalkan oleh Trump.
Misalnya climate change itu babynya Obama gitu dan itu penting sebetulnya buat negara seperti.
Ini menarik Mas Bang Philip, kita akan bahas bagaimana Amerika Serikat sepeninggal Obama.
Obama kan mungkin mempunyai benchmark benchmark.
Yang cukup tinggi sebagai seorang presiden Amerika Serikat.
Kemudian digantikan oleh Donald Trump.
Sehingga semua orang menganga-nganga dengan kebijakan-kebijakan.
Banyak orang berpikir bahwa.
Oh, ini kayaknya Trump ini hanya berani di kampanye saja.
Tapi acting ketika presiden nggak seberani kampanye.
Ternyata dia juga cukup berani juga.
Kita akan bahas hal itu di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump kembali membuat heboh warganet.
Setelah ia menuliskan kata-kata kasar di media sosial.
Yang ditujukan pada dua penyiar stasiun berita MSNBC pada Kamis waktu setempat.
Pernyataan yang ditujukan pada Joe Scarborough dan Mika Brzezinski tersebut.
Ia tuliskan melalui akun Twitter pribadinya.
Saya mendengar @morning_joe berbicara hal buruk mengenai saya.
Lalu bagaimana si Mika yang ber-IQ rendah?
Dapat bersama Joe.
Lalu ia melanjutkan dengan berkata,
Ketika di Mar-a-Lago 3 hari berturut-turut di sekitar tahun baru.
Mika bersikeras untuk bergabung dengan saya.
Sikapnya sungguh sangat buruk.
Saya berkata tidak.
Sementara itu juru bicara Gedung Putih Sarah Sanders.
Membela sang presiden dengan menyebut cuitannya hanya sebagai pertanyaan.
Untuk menanggapi kritik.
I don't think that the president's ever been someone who gets attacked and doesn't push back. There.

Just to him, but to, frankly, everyone

This is a president who fights fire with fire and
Certainly will not be allowed to be bullied by liberal media and the liberal
Elites within the media or Hollywood or anywhere else.
I get it, but is that necessary?
Larangan memasuki Amerika Serikat yang ditetapkan bagi enam negara berpenduduk mayoritas Muslim.
Sudah berlaku pada pukul 8 malam waktu setempat.
Namun pelarangan itu tidak berlaku bagi para pendatang yang memiliki hubungan.
Atau kepentingan perorangan dengan kelembagaan di Amerika Serikat.
President Trump's long debated travel ban has now begun. The Supreme Court ruled anyone seeking to enter the United States from a list of six majority

With either an entity or a person in the U.S. Only some family relationships.
Fall under this umbrella, including parents.
namun departemen negeri mengisahkan tindakan terakhir pada bulan ardu
untuk termasuk perempuan yang diberi kemanusiaan dari peradilan dan diperlukan sebagai bayi
Exempt from the ban and to
semula ada orang yang memiliki hubungan yang kredibel terhadap institusi
Like colleges or jobs.
Seperti yang kita kenal selama ini.
Tapi karena ada mekanisme konvensi terbuka dan lain-lain.
Orang bisa bertarung di dalamnya.
Dia bisa memanfaatkan sentimen warga Amerika.
Yang apa namanya akhir-akhir ini mungkin merasa mereka adalah orang-orang yang dirugikan.
Dari berbagai kebijakan Amerika yang terdahulu.
Misalnya perdagangan bebas, globalisasi, dan lain-lain.
Yang sebetulnya juga didorong oleh Amerika Serikat sendiri.
Tapi ketika itu berjalan dengan baik.
Negara-negara lain memanfaatkan globalisasi dan perdagangan bebas.
Menjadi lebih makmur karena terjadi relokasi industri.
Dari negara maju ke negara berkembang dan lain-lain.
Sehingga justru di sana pekerjaan hilang.
Itu bisa dimanfaatkan sentimennya oleh Presiden Trump ketika dia berkampanye.
Jadi soalnya adalah di situ.
Dan fenomena itu bukan cuma terjadi di Amerika kebetulan.
Karena memang situasi global secara ekonomi lagi kurang baik.
Di Eropa juga.
Misalnya itu kan juga representasi kekecewaan banyak pemilih di Inggris.
Yang merasa situasi ekonomi menjadi lebih sulit.
Dan kemudian memutuskan bahwa Uni Eropa adalah bagian dari persoalan dia gitu.
Padahal itu kan semacam free trade arrangement di dalam benua Eropa gitu.
Dan menurut saya itu fenomena umum yang terjadi ketika masa ekonomi sulit.
Orang akan mudah mencari kambing hitam.
Bahwa ini penyebabnya adalah dari luar dan lain-lain.
Itu sentimen yang kemudian sifatnya nasionalistik, ingin proteksi dan lain itu pasti muncul.
Tapi cukup ekstrim nggak kalau Anda lihat apple to apple antara Presiden Obama dengan Presiden Trump?
Apalagi kalau kita lihat dari segi kepribadian aja Mas Arief misalnya.
Kalau tadi kita lihat ada Twitter Twitternya Presiden Trump yang kemudian sangat vulgar.
Kalau kita lihat juga ada beberapa postingan dari Presiden Trump.
Boleh kita tampilkan.
Di belakang beberapa waktu lalu Presiden Trump sendiri menampilkan sebuah postingan di Instagram yang cukup mengagetkan.
Karena ini ditampilkan oleh seorang presiden Amerika Serikat mengenai Instagramnya.
Oke, nampaknya masih dicari.
Kalau oh ini di belakang kita.
Ya, oke. Ini dari akun real Donald Trump, ini berarti akunnya Presiden Trump.
Plesetan dari CNN.
Kalau kita lihat ini kan suatu hal yang mungkin untuk orang orang biasa sangat biasa.
Tapi ini Presiden Amerika Serikat, Bang Philips.
Apakah memang ini juga menggambarkan bahwa dia harus beda dengan Obama atau menggambarkan sesuatu apa yang bisa Anda lihat dari kepribadian seperti ini?
Ya, mungkin ini kan persoalan personality ya.
Dan memang sebetulnya dari banyak pembicaraan gitu ya dan apa namanya sehubungan pekerjaan saya.

banyak orang yang mengatakan bahwa saya tidak bisa menggambarkan sesuatu yang saya lihat
Staff-staffnya meminta permakluman dari dunia luar bahwa Twitter itu satu hal.
Tetapi lebih penting untuk memperhatikan apa yang sebetulnya dilakukan sebagai dalam konteks kebijakan gitu.
Nah, memang mungkin karena Presiden Trump ini juga orang media gitu yang biasa, saya bukan mau nyinggung media.
Yang.
Jadi tahu ya.
Dia tahu bagaimana dapurnya dan bagaimana membuat sesuatu itu menjadi kelihatan lebih besar daripada yang seharusnya gitu.
Dan sementara sebetulnya yang harus kita perhatikan adalah apakah ada kebijakan yang berubah.
Dan ini yang menurut saya jauh lebih penting gitu.
Mas Arief tinggal di Amerika, melihatnya seperti apa ini?
Perbedaan yang cukup mencolok.
Apakah kita orang Indonesia saja yang melihat ini mencolok?
Atau memang orang Amerika sendiri yang juga melihat ini sangat mencolok sehingga sangat terasa perbedaannya gitu?
Dalam kapasitas pribadi ya tentu.
Dari administration sebelumnya dengan yang direct gitu ya.
Kita harus adaptasi sebenarnya dengan ini.
Sampai seperti Mas Philip katakan, orang sekarang sudah mulai terbiasa dengan ini mengatakan ya tidak bisa ditangkap secara literal gitu ya. Dari.
Dari apa yang katakan.
Tapi memang kebijakan itu sendiri harus dilihat gitu.
Yang terakhir, Mas Arief.
Apa yang kemudian lagi-lagi kembali ke pesan mudik Obama untuk Lebaran 2017 kali ini.
Apa yang lagi-lagi paling di bold, paling diharapkan dari kedatangan Obama di sini secara pesan-pesan yang kemudian akan ditangkap oleh diaspora dan juga masyarakat Indonesia secara luas?
Yang jelas tentu.
Kita mengundang dia untuk kepentingan bangsa kita juga ya.
Dengan coverage yang luar biasa seperti Pak Philip katakan.
Ini tentu akan mempunyai efek positif terhadap Indonesia secara global.
Salah satu contohnya adalah pariwisata dan lain-lain.
Itu efek yang sudah kita prediksi sebelumnya dan saya pikir itu akan terlihat impact-nya terhadap ini.
Efek internal.
Ya, apa namanya, beliau saya pikir akan ada pesan-pesan inspiratif terhadap kita dan itu bisa luar biasa juga.
Mudah-mudahan tidak hanya pesan-pesan inspiratif dari seorang Obama, tapi juga dampak-dampak yang tadi secara ekonomi politik juga bisa kita rasakan gitu dalam waktu dekat atau mungkin dalam waktu jangka panjang.
terima kasih sekali lagi mas arief
Terima kasih Bang Philips atas waktunya malam hari ini.